Selama ini selingkuhan Bang Kohar bukan si Meka.
Tapi perempuan itu.
Kamu bawa adek kamu gih ke rumah.
Kan deket dari rumah.
Aduh, ada duit lagi.
Nggak lihai lu.
Buat belanja tuh nggak ada duitnya.
Abang tuh udah lama kagak ngasih Aida uang.
Dah, gue gak ada duit, dah.
Cari tambahan dong.
Gimana lo ada duit?
Tiap hari molor mulu, molor mulu.
Gue beres kerja nih tadi subuh, tau nggak?
Gue baru pulang. Hah?
Masih ngantuk gua.
Makanya gue tidur di sini, nggak tidur di dalam kamar.
Biar nggak ganggu lu sama anak-anak.
Lu lagi gangguin gua mau tidur. Hah?
Lu tahu habis kerja, ini bangunin.
Ngantuk ya.
Gue basah tau nggak, Dak? Gue masih ngantuk ya, Dak?
Mau mandi. Mandi.
Bohongin Bu Ayu kayak apa?
Lu tega banget, gue masih basah gini.
Mandi, mandi, mandi.
Ribet amat jadi laki.
Ivan kangen sama Tante Meka.
Kita ke rumah nenek ya.
Kalian ini apaan sih ribut-ribut?
Ah.
Tahu apa ibu lagi banyak masalah?
Ibu, kita pengen ke rumah Tante Meka sama nenek.
Tapi ada bagusnya juga sih kalau anak-anak ketemu sama ibu sama Meka.
Kalau mereka ada duit kan lumayan.
Tapi ingat ya.
Kalian bilang ke nenek kalau kalian kangen.
Jadi sekarang kita ke rumah nenek.
Yaudah kalian siap-siap.
Aida pergi ya.
Apa-apa, pergi aja sana.
Gue mau pergi temuin Salma.
Siapa namanya? Orang baru, orang baru.
Itu ada pelanggan baru datang, lo layanin.
Cepet lu kasih menu.
Mbak, menunya, Mbak.
Silahkan dilihat menunya.
mau pesen apa
sama bangsa ketiga
Sama pangsit kejunya satu.
Aja.
lu pilih yang cepet
Orang baru, orang baru. Sini.
Sini. Tuh. Boleh tadi.
lo ada luar
Apa?
Pelin cepet.
Ayo. Cepet.
Iya. Iya.

Emang enak.
you gue kenyang lagiin

Mana?
Enggak ada.
Lu harus ikut gue beli bahan dapur.
Gak bisa, mau kuliah.
Jangan lupa besok masuk lagi lo.
KTP lu masih di gua.
Kita kan udah deket nih.
Terus abang juga perhatian banget sama Salma.
Wajar dong kalau misalnya Salma mau nanya.
Status hubungan kita apa ya?
Gini nih yang bikin ribet nih.
Tapi gue masih butuh nih cewek.
Jangan sampai lepas sekarang.
Bang Kohar tuh.
Ngerti kan maksud abang?
Dimakan nanti keburu dingin.
Salma kan kerjanya di konter HP kan.
Di situ pasti banyak duit kan?
Nah, Salma pernah cerita sama abang.
Kalau bos Salma itu kan ngambil duitnya kan.
Tiap akhir minggu ya?
Nah, daripada duitnya didiemin.
Nggak dapet apa-apa.
Kenapa nggak duitnya diinvestasiin?
Salma kasih duitnya ke abang.
Jadi tiap minggu nanti abang ambil duit ke Salma.
Nah, duitnya nih abang bisnis ini.
Nanti dapat untung.
30%. Eh, Salma sih tertarik, Bang.
Tapi kalau ketahuan sama Bos Salma gimana?
Salma tenang aja.
Bos Salma nggak akan tahu kok, ya.
Tiap mau akhir minggu.
Modal sama keuntungan.
Lagian Salma ya.
Mau sampai kapan?
Lebih baik ada duit.
Gimana, tertarik ya?
Oh gitu ya, Bang?
Ya udah, besok siang.
Abang datang aja ke konternya Salma.
Nanti Salma kasih uangnya.
Buat investasiin di abang.
Nah gitu dong.
Ini bener kok.
Si pacar ke mana ya? Itu.
Mudah-mudahan Dina nggak ada nih.
Ini tuh yang diajarin sama dosen kemarin.
Nah, ini yang akan kita bahas nanti.
Ini kemarin sih udah jelasin semua sih sama dosennya.
Cuman daripada kita bingung.
Ini kita baca lagi ya dari awal.
Iya, semoga aja nanti hasilnya memuaskan ya.
Baru juga datang.
Udah disajiin pemandangan begini.
Rajin amat jam segini ngerjain tugas.
Udah pada makan siang?
Kita mau nyelesain tugas dulu.
Boleh kok duluan.
Aku tungguin kamu ya.
Kamu kenapa sih?
Meka, aku tuh cuma gak suka ngeliat kamu deket sama cowok lain.
Ntar kalau dia suka sama kamu gimana?
Kamu gak percaya sama aku emangnya?
Aku tuh percaya sama kamu, tapi.
Untuk teman sekelas kamu.
Kamu jangan kayak anak kecil.
Aku sama dia tuh cuma ngerjain tugas.
Tolong jangan diganggu.

tolong jangan diganggu ya
loh kalian di sini
Jadi papaku itu mau ngadain acara penggalangan dana.
Berupa pameran foto karyanya Badai.
Kamu mau bantuin kan?
Iya, tapi kenapa mesti aku ya?
Ya karena kamu kan suka fotografi.
Jadi kamu pasti bisa dong bantuin aku, ya kan?
Sementara kamu sendiri nggak kenal sama dia.
Kamu masih aja nyembunyiin identitas kamu.
Dan pura-pura gak kenal sama Badai.
Aku itu sebenarnya sengaja bikin pameran ini.
Biar kamu itu mau ngaku.
Kalau kamu sebenarnya adalah badai.
Kalau pameran ini udah jalan.
Ya, aku sih sebenarnya udah coba ngundang lewat galerinya dia.
Cuman kalau misalkan dia bakalan tetap gak datang.
Ya udah, gak apa-apa.
Aku bakalan tetap ngadain pameran itu.
Dan hasilnya nanti.
Bakalan aku sumbangin ke panti.
Dan juga orang-orang yang membutuhkan.
Badai pasti bakalan senang.
Kalau karyanya itu berguna buat orang lain.
Ya ampun, Bimo.
Masih aja gak mau ngaku.
Aku kan udah tahu kalau kamu itu adalah badai, Bimo.
Kok tadi kita cuma sebentar sih di rumah nenek?
Padahal Ivan masih kangen.
Ntar-ntar juga bisa kan?
Pengen makan di warung itu.
Ibu nggak ada duit.
Kalau makan di warung, duit ibu cepet habis.
Di rumah aja ya.
Masa Bapak boleh makan di warung itu?
Aku nggak boleh.
Bang Kohar sering makan di sini.
Selama ini selingkuhan Bang Kohar bukan si.
tapi perempuan itu

kan deket deh rumah